Bukti dan saksi udah jelas.
Kamu gak mau percaya gimana lagi?
Lebih rasional dong, Pa.
Aku tahu anakku, Ma.
Aku kenal dia.
Dia nggak mungkin melakukan hal seperti ini.
Ya, tapi kita kan nggak bisa melihat orang hanya dari luarnya aja, Pak.
Yang namanya Andin itu dari luar terlihat seperti anak baik-baik kan?
Tapi ternyata dia selingkuh dari Nino.
Dan dia hamil dengan selingkuhannya.
Karena dia takut ketahuan sama Nino.
Dia bunuh si Roy.
Sementara kamu bisa lihat Elsa.
Dan agak sedikit keras.
Tapi dibalik sifatnya dia yang keras itu.
Justru dia sebenarnya hatinya tulus.
Karirnya dia sekarang justru bagus.
Udah deh, Pa.
Dia udah bunuh orang, Pa.
Nggak bisa, Dok.
Coba sekarang angkat tangan kirinya, Pak.
Gak ada tenaga sama sekali, dok.
Dok, jadi suami saya.
Suami saya ini kenapa, Dok?
Pak Surya mengalami stroke ringan, Ibu.
Saraf di muka dan lidahnya nggak kena.
Jadi Pak Surya masih bisa berbicara dengan lancar.
Ini kaki dan tangan kiri saya masih bisa sembuh kan, dok?
Asalkan Bapak dibantu dengan keluarga.
Bisa menjaga dan mengelola manajemen stres Papa dengan baik.
Cepet kan sembuhnya ya dok ya?
Tergantung pasiennya, Ibu.
Intinya ibu support Bapak.
Supaya Bapak jangan terlalu memikirkan hal-hal yang berat.
Ini resep obatnya sudah saya tuliskan.
Kalau gitu saya permisi.
Makasih ya, Dok.
Tadi kamu dengarkan dokter bilang apa?
Kamu itu terlalu stres mikirin Andin.
Sampai kamu stroke kayak begini.
Kamu harus pikirin kesehatan.
Kamu sendiri dong.
kamu harus pikirin ke siapapun
kamu harus pikirin ke siapapun
kesehatan kamu sendiri dong

Udahlah, jangan dipikirin dulu Mbak Andinnya.
Yang terpenting sekarang kesehatan papa.
Papa gak mau dia kepikiran lagi.
Sebentar ya, Pak. Halo? Ya, Bu. Kami sekeluarga masih sangat terpukul dengan sidang hari ini. Apalagi papanya Andin. Dia sampai
Iya, saya mengerti sekali, Bu. Saya minta maaf.
Maaf ya, saya tahu pasti ibu sama bapak malu atas kejadian ini.
Ya, memang sih.
Andin itu memang agak berbeda dengan Elsa.
Dari dulu selalu aja bikin masalah.
Bu Sarah, sebelumnya saya mohon maaf sama ibu ya.
Mungkin waktunya kurang tepat, tapi terpaksa saya harus sekarang sampaikan ke ibu.
Jadi saya sama suami udah memutuskan kalau Nino itu harus bercerai sama Andin.
Dan tadi selesai sidang, Nino udah langsung kasih surat-suratnya ke Andin.
Jadi surat-surat perceraian yang harus dia tanda tangan.
Saya mohon ya sama ibu, tolong ingetin Andin supaya dia cepet cepet tanda tangan ya.
Iya, Bu, saya mengerti sekali.
Saya juga pasti akan melakukan hal yang sama kalau saya ada di posisinya ibu.
Saya benar-benar sangat menyesal dan minta maaf ya, Bu.
Saya sebagai ibu tidak bisa mendidik Andin dengan baik.
Gak apa-apa kok, Bu.
Saya tahu kalau Ibu Sarah sama Pak Surya orang baik.
Makasih banyak ya, Bu.
Nanti pelan-pelan saya akan coba bicarakan dengan suami saya.
Salam buat Nino ya.
Ya, makasih. Salam kembali ya.
Keluarga Nino sudah memutuskan bahwa Nino dan Andin itu harus bercerai.
Bahkan mereka sudah mengirimkan surat cerai ke Andin.
Berarti aku ada kesempatan lagi dong buat deket sama Nino.
Kamu mau balik lagi sama Nino?
Ih, kenapa enggak sih, Ma?
Lagian dari dulu kan aku cinta sama Nino.
Dan aku juga udah lama deket sama dia.
Aku pisah sama Nino kan semua karena Mbak Andin.
Masa kamu balik sama laki-laki yang pernah sama Andin?
Kalau orang-orang di luar sana tahu, mereka ngomong apa?
Udahlah, Ma. Aku gak akan peduliin omongan orang ya.
Karena aku pengen bersatu lagi sama Nino.
Dan aku tuh cinta banget sama dia.
Ya kalau belum dicoba kan belum tahu, Ma.
Mama dukung aku ya.
Apa pun yang bikin kamu bahagia.
Mama pasti akan dukung.
iya aku terbicara denganuffy tentang setelah mbak andin masuk ke kabinet roda ta coffee ground
Di pengadilan.
masa aku pun jadi mantis
tapi sebelum aku tahu red fymmino
kau kayak gimana sih mbak when
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.
aku mau menyelesaikan semuanya